Semua juga paham, Bang.
Dari rasa malu pada manusia.
Apa kita bisa bebas?
Dari rasa malu sama Allah.
Berat benar cobaan roh, Bang.
Udah, lu gak usah mikirin orang.
Sama yang atas.
Si Rodia tuh sekarang udah baik dari sakitnya.
Mestinya dia tuh udah.
Astagfirullahaladzim, Umi.
Gue bener-bener kecewa ya.
Sama ucapan Umi.
Tenang aja, Mi.
Tenteremin hati aja.
Sebentar lagi MM kita akan segera buka.
Ntar kita buat.
Dan seluruh masyarakat kita undang.
Keluarga si Sulam diundang gak, Bah?
Tapi demi nama baik kita di masyarakat.
Ya terpaksa Abah undang lah.
Kok terpaksa sih, Bah?
Kalau Abah terpaksa lebih baik nggak usah diundang aja.
Daripada nanti jadi malapetaka.
Ini anak nyamber aja kayak petel.
Udah deh, lo masuk deh.
Emang nggak boleh ngebantah sama orang tua. Iya, Umi.
Kenapa sih?
Semua orang tahu kalau Roni hamil.
Nggak sebaiknya Roh bohong aja, Bang.
Bahwa yang kemarin turun di rumah sakit itu karena keguguran.
Ini sedikit nutupin rasa.
Malu Roh.
Semua juga paham, Bang.
Dari rasa malu pada manusia.
Apa kita bisa bebas?
Dari rasa malu sama Allah.
Berat benar cobaan roh, Bang.
Semua juga paham, Bang.
Jangan, Roh. Jangan.
Begitu kita mungkin bisa bebas nih dari rasa.
Sama lu pada.
Tapi apa kita bisa bebas?
Rasa malu sama Allah. Ya Allah. Berat benar cobaan roh, Bang. Udah, lu nggak usah.
Menurut gue nih ya, jujur itu.
Hati kita bakal lebih enteng daripada bohong.
Tapi hati Ira gak bisa nerima itu, Bang.
Roh, gue ingat Ustadz Jakaria.
Orang yang di hatinya ada penyakit.
Itu biasanya punya rasa.
Pembohong, pemarah, munafik ada di dalam dirinya.
Tuh. Iya, Bang. Roh tahu itu.
Gue aja deh yang minum. Lu gak mau sih.
Kalau dipikir-pikir ya, Bah ya, si Sulam itu kagak begitu penting.
Apalagi undangannya urutan pertama, kayak orang penting aja.
Bisa gede tuh kepalanya ntar.
Kalau memang mau ngangkat pamor kita, Pak, mendingan kita undang aja.
Si Ramadi SH ame temen-temen yang pejabat itu.
Jadi orang kan ngeliat tuh bahwa HMNHM market kita itu.
Kelihatan di mata masyarakat didukung oleh pejabat-pejabat. Begitu kan, Mbah?
Boleh juga tuh, Mi.
Tapi si Sulam kudu kita undang juga Mi, supaya kita bikin malu.
Tapi dalam undang itu kita beri dia nomor yang paling akhir nih.
Biar si Sulam tuh duduk di paling belakang ame warga.
Nah, kita nih, Bah, duduk di tempat yang pertama.
Ame pejabat-pejabat itu.
Jadi kelihatan sama orang tuh kita sekelas.
Sama pejabat-pejabat itu.
Dibandingkan ame si Sulam.
Kesian deh dah. Ya Allah, Rum khawatir perilaku Abah sama Umi akan memperburuk hubungan Rum sama Bang Robi. Pokoknya.
Sulam kita bikin malu. Itu.
Yang paling penting.
Kesabaran di hati Bang Robi dan keluarga Haji Sulam, ya Allah. Agar mereka
itu yang paling penting

Lindungilah perasaan cinta Bang Robi sama Rum.
Agar tidak akan mudah berubah.
Paling kagak nih ya.
Lu kudu minta uang kerahiman sama si Sulam.
Karena Joni anak kesayangan lu tuh pan sekarang udah bukan anak lu lagi.
Gue sama bini gue, sama si Ipe.
Kagak kepikiran segitunya.
Pak Haji Sulam itu udah cukup baik sama keluarga gue.
Ini orang ya, diajarin hal-hal yang positif ngebantah aja.
Ya elah, ayam sama kambing dong yang kagak doyan duit.
Gue emang butuh duit.
Gue juga butuh.
Kalau lu butuh duit, lu minta sama Haji Sulam.
Waduh, 100 juta.
Iya. Waduh, 100 juta.
Banyak bener ya.
Lu buka usaha yang lain.
Ngapain lu jualan bubur keliling?
Sisanya lu kawin lagi deh.
Kalau berhasil, ente kasih komisi. Ide dari kita berdua.
Kenapa lu manyun?
Pe, ayo mau ngomong ya.
Ye, ngajarin aye, ya.
Katanya ayah suruh minta uang ke Rohiman sama Haji Sulam. Ya.
Nah, katanya kalau ayah dibagi sama Haji Sulam 100 juta, katanya ayah suruh kawin lagi, Pe.
Gimana? Lu setuju kagak?
Lah, ini tanyain aja dia ngajarin.
Dajjal lu ya.
Kipe bener lo. Aduh, aduh, aduh. Terus, terus, terus.
Rumah.
Udah, udah.
Cuma bercanda kali gitu aja lu sampai.
Ya elah, emosi, ye.
Cuma bercanda aja kali.
Biar bersih, Mak. Sekalian juga mau jadi cuci.
John, ini urusan perempuan ya.
Biar Nyak aja yang beresin nanti ya.
Bapaknya, Nyak kan lagi butuh.
Udah biarin aja, harus itu aja.
Nanti biar Mas suruh si itu si Lela.
Laila sama Mang Ojo pan lagi beres-beresin warung.
Udah, biar Joni aja yang bersihin.
Habis itu baru dah Joni ngasong.
Udah deh, John.
Lu nggak usah jualan koran lagi.
Emang berapa sih penghasilan dari ngasong?
Bukan masalah penghasilan, Be.
Tapi Joni udah kebiasaan.
Ngurusin keperluan Joni sehari-hari.
Jon, kan udah ada emak.
Nah, Babe.
Udah bisa biayain keperluan lo.
Bisa buat emak sama adik-adik Joni.
Iya benar juga sih.
Ya terserah Joni aja dah.
Juga bagus membantu keluarga.
Bantu orang tua.
Pahalanya gede tuh.
Yaudah ya, Joni mau nyuci dulu.
Roh bersyukur bisa dikaruniai Joni sebagai anak angkat.
Karena Laura udah punya Joni.
Bagaimanapun juga, Pe.
Kalau abang ampe ngambil si Joni lagi dari keluarga Haji Sulam.
Jadi itu yang Saipul mau omongin.
Pak Haji emang udah berasa.
Ada yang sesuatu yang mau disampaikan sama Saipul.
Sebaiknya masalah ini.
Kita bicarain nanti aja deh ya.
Jangan kasih tahu Mpok Haji ya.
Kagak, Pak Haji, ayo mau ngejelasin. Udah.
Nanti aja deh.
Nanti ditunggu lagi.
Gue sih maunya jujur.
Kalau si Saipul tuh pengen ngambil si Joni lagi.
Ame kondisi mental Rodia.